Makasih ya, Pak.
Biasanya kagak pernah.
Kenapa abang nggak bawa ke bengkel aja?
Kenapa nggak pinjam ke emak aja sih, Bang?
Udah kagak usah dah.
Gak usah apa gak berani?
Tati pinjemin ya bang ke emak.
Kagak usah, ntar malah diomelin sama dia.
Ya daripada nggak bener-bener motornya, Bang.
Udah ntar.
Abang benerin sendiri.
Gue kan hampir masuk STM.
Kan baru hampir, Bang.
Bisa naik motor nggak sih?
Neng Rika marah.
Kalau orang ditanya.
Diam aja berarti marah.
Susah banget.
Udah beres belum, Bang?
Ini lagi dikerjain.
Kalau nanya terus, kelarnya lebaran monyet nih.
Lucu kali ya, Bang?
Lihat monyet pakai baju baru.
terus salam salaman
Saya niatnya cuma pergi sebentar.
Kakak pinjam uang buat apa?
Kakak tadi traktir aku.
Kakak nggak punya uang.
Bukan gak punya uang.
Tapi uangnya kurang.
Kenapa nggak ngomong aja sama aku?
Nah, tadi itu.
Neng Rika jangan marah atuh.
Tapi kan jadinya aku juga malu.
Nungguin kakak sendirian.
Jangan jalan kaki terus.
Gak usah, Kakak.
Neng Rika masih marah?
Kok nggak mau dibonceng?

lihat berita berikutnya

Kakak.
Ke rumah emak.
Apa ke rumah Haji Murad?
Gua ada urusan sama Haji Sodik.
Urusan apaan, Be?
Kayaknya serius banget.
Kagak perlu tahu lu.
Ini rahasia negara.
Ngerti kagak lu?
Kelihatan dari muka lu.
Aku masuk dulu ya, Kakak.
Nggak marah kan?
Tapi kayak marah.
Neng Rika gak marah.
Jangan deket kuping gua. Aduh.
Berisik. Ah. Berarti kuping Babe.
Jangan deketin mulut saya.
Hari ini saya lagi bergembira, Be.
Kok ame apaan sih?
Siapa yang mau sama lu?
Ani yang cakep itu.
Siapa lagi, Be?
Pungguk merindukan bulan.
Ketawanya jangan kenceng-kenceng.
Lu nyetir yang benar.
Mau nyelakain gua.
Sambil nunggu customer.
Bersama John Dawet digoyang.
Enggak. Mau.
Lempar kacang sama payung aja sekalian, Mbak.
Saya nggak bercanda.
Pok Mumun yang bilang begitu.
Yang mau nikah itu lu apa si Mumun?
Lah terus apa hubungannya sama si Mumun?
Lu mau kawin sama dia?
Pas mau udahan.
Kata Pok Mumun.
Kalau orang ngimpi nginjek ular.
Itu petanda mau nikah.
Kalau kata orang dulu.
Kalau orang ngimpi nginjak ular.
Bakal kena apes, bukan kawin.
Iya, Be, saya denger.
Kata orang dulunya Pok Mumun.
Kalau orang ngimpi nginjek ular itu.
Petanda mau nikah.
Orang dulunya si Mumun.
Sama orang dulunya gua.
Duluan juga orang dulunya.
Au amat sih lu.
Kagak ada orangnya, Be.
Haji Sodiknya pergi tadi.
Ya, kalau kasih taunya Babe.
Ketularan apesnya si Pur dah gua.
Yang follow John Dawet banyak.
Ya, udah dimakan ojak, cuy.
Berarti bayarnya dua ya.
Kan tadi belum dibayar.
Kan bukan saya yang minum.
Kamu yang pesan berarti kamu yang bayar.
Gak jadi pesen esnya.
Ada yang ketinggalan.
Simpen aja di
Itu.
Ini buat kamu dari Tisna.
John, lo tahu artinya ngimpi nginjek ular gak?
Gak tahu, emang kenapa?